Keluarga Brigadir Yosua Hutabarat di Mauro Jambi mengatakan didatangi psikolog dari Asosiasi Psikolog Forensik Indonesia pada Selasa 23 Agustus.
Menurut keluarga, psikolog mengajukan pertanyaan yang diarahkan pada kelainan kepribadian almarhum Yosua.
Bibi Yosua Roslin Simanjuntak mengatakan.
Tiga orang psikolog mengaku mendapat tugas dari Bareskrim Mabes Polri untuk meminta keterangan tentang Yosua alias Brigadir J.
Selain dirinya, psikolog juga bertanya kepada teman almarhum sejak kecil dan pihak sekolah tempat Yosua dulu belajar.
Roslin menambahkan keterangan yang diminta adalah tentang perubahan perilaku Yosua sedari kecil hingga menjadi anggota kepolisian.
Menurut Roslin, pertanyaan-pertanyaan yang diajukan cenderung seputar kelainan atau keanehan pada pribadi almarhum Yosua.
Salah satunya adalah pertanyaan tentang perubahan gerakan dan tingkah laku almarhum bila sedang bersama teman prianya.
Kenapa setelah 50 hari baru datang?
Sempat kami tanya kayak gitu juga.
Alasannya kemarin tuh kami harus ada surat penugasan dulu, baru kami menjalankan tugas.
Katanya. Keluarga Ibu Putri yaitu mau bagaimana biar orang itu mendapat keringanan.
Begitu juga si Kuat dan si Ricky dan si Baradae ya.
Mereka yaitu menginginkan agar orang masyarakat simpati, ya memberikan.
Keringanan hukuman gitu.
Rekayasa dari kelompoknya si Sambo lah.